Halo Sobat Kompas TV, saya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Selasa 21 Mei 2024 bersama saya Pompe Siregar.
Presiden Joko Widodo beserta Ibu Negara Iriana mengunjungi lokasi banjir lahar dingin di Nagari.
Batubuah, Kabupaten Agam, Sumatera Barat hari ini.
Presiden Joko Widodo mengunjungi lokasi banjir bandang dan banjir lahar dingin Sumatera Barat.
Jokowi menilai penanganan bencana di Kabupaten Agam dan Kabupaten Tanah Datar sudah baik.
Terutama dalam soal evakuasi korban dan penanganan pengungsi.
Selain pencarian korban dan penanganan pengungsi, pembangunan jalan dan jembatan darurat.
Menurut Presiden juga sudah dilakukan dengan baik meski masih ada yang sedang dalam proses.
Jalan dan juga jembatan-jembatan darurat semuanya sudah dilakukan dan masih ada satu dua yang masih dalam proses.
Ini yang kita kejar agar semuanya secepatnya kembali normal.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim akan evaluasi dan hentikan kenaikan tidak wajar pada uang kuliah tunggal atau UKT universitas.
Dalam rapat pendapat dengan Komisi 10, Nadiem sampaikan komitmennya untuk memastikan bahwa Kemendikbud mengawasi kenaikan UKT sesuai aturan.
Tingkatan UKT akan disesuaikan dengan kemampuan perekonomian keluarga mahasiswa.
Sehingga Nadiem menyebut tidak ada mahasiswa yang terhenti kuliah dampak dari kebijakan UKT tersebut.
Nadiem turut menjabarkan terkait kesalahpahaman terhadap aturan UKT baru Kemendikbud.
Hanya berlaku bagi mahasiswa-mahasiswi baru. Untuk memastikan karena.
Semua ketua perguruan tinggi dan prodi-prodi untuk memastikan bahwa kalaupun ada peningkatan harus rasional, harus masuk akal, dan tidak berburu-buru tergesa-gesa melakukan lompatan yang besar. 3.400 jemaah haji Indonesia.
Kedatangan jemaah haji Indonesia dari Madinah ke Mekah berlangsung secara bergelombang.
Kedatangan berlangsung mulai Senin siang hingga Selasa dini hari.
Total 3.400 jemaah dari 8 kloter yang sudah tiba.
Kedatangan jemaah haji dari Madinah ke Mekah sempat mengalami keterlambatan dari jadwal yang sudah ditentukan.
Hal ini disebabkan adanya pemeriksaan paspor dan visa di beberapa titik menuju kota Mekah.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.